Biarin nih, ke sana dulu, biarin.
Setelah video aksi tak terpuji sejoli di halte bus SMK Negeri 34 di Jalan Kramat Raya,
Senen, Jakarta Pusat viral di media sosial.
Kepolisian Resort Jakarta Pusat menangkap wanita berinisial MA di rumahnya pada 22 Januari lalu.
Ma menyebut melakukan tindakan mesum tersebut lantaran diberi imbalan uang sebesar Rp22.000 oleh pasangannya.
Yang bersangkutan atau si wanita tersebut mendapatkan imbalan sejumlah uang kurang lebih 22.000 ya. Kasih uang berapa, Pak? Ya. Udah berapa kali kamu di situ? Rokok doang gitu. Kamu udah berapa kali di situ?
Polisi mengidentifikasi pelaku dari rekaman video yang viral di media sosial.
Polisi kini masih mengejar lelaki di video tersebut.
Sebelumnya perbuatan mesum keduanya sempat direkam oleh salah
Seorang pengendara yang melintas dan diunggah di media sosial pada Kamis pekan lalu.
Pasangan ini menarik perhatian pengguna jalan yang melintas.
Bahkan salah seorang pengendara sempat memperingatkan keduanya untuk tidak melakukan aksi tak senonoh di tempat umum.